Nah, social commerce seperti media TV, dia boleh iklan, boleh ya, iklan, iklan, promosi boleh, tapi tidak boleh menjadi toko. Tidak boleh juga langsung menjadi perbankan, minjamin uang, kredit juga, jualan juga, tidak boleh begitu.
Jadi nggak boleh satu platform digital memborong semuanya.